Masalah sama si Bagja. Ah, si Ucuy nggak penting. Cuma anak buah, cecunguknya si Bagja.
Itulah kenapa kamu kalah sama si Bagja ya, Yang.
Karena semuanya kamu sepelekan.
Sekarang udah punya motor baru.
Ah, dipinjemin aja nggak boleh.
Asep juga nih.
Assalamualaikum, Kang Ujang.
Maaf kalau
Saya jalan dulu.
Malah nyelonong aja pergi.
Warga Ciraos mesti dikasih perintah.
Supaya menghormati Kamtib.
Ketemu cucu. Kalau ada orang.
Yang tahu bagaimana?
Atau jangan-jangan Kang Bos teh mau ngetes kesetiaan Ucuy.
Cuy teh jadi takut.
Cuy itu cuma khawatir dengan pertemuan Kang Bos sama cucu.
Cuy, kamu teh jangan terlalu sering membahas ini.
Nanti orang lain bisa tahu.
Ayo kembali kerja.
Jabatan itu dianggap sebuah tanggung jawab.
Bahkan orang yang menerima jabatan itu.
Rela berkorban apa saja.
Baik harta maupun jiwa.
Untuk memenuhi tanggung jawabnya pada negara dan bangsa.
Sekarang sebagian dari kalangan beranggapan bahwa.
Jabatan itu adalah peluang.
Begitu mereka mendapatkan jabatan itu.
Dengan segala cara untuk mendapatkan uang dengan jabatan itu.
Ngadain pesta pernikahan.
Pakai gaun kayak gini.
Nikahnya teh cuma di KUA.
Carinya teh yang sederhana aja.
Kamu berhadapan dengan siapa?
Kamu pernah diajari sopan santun?
Pernah, Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz RW.
Ada apa, Pak Ustadz RW?
Kenapa harus nunggu Ujang, Pak Ustadz RW?
Ada hubungannya dengan Ujang.
Memangnya Adun tidak bilang sama kamu?
Apa ini menyangkut pilkades, Pak Ustadz RW?
Tidak serumit itu.
Dan tidak perlu kamu.
Terima kasih, Pak Ustadz RW.
Ada yang mau makar, Mi?
Kamu resmi digantikan sebagai Kamtib oleh Amin.
Mau patroli ronda. Cuma di
Dari rumah dokter.
Sejahtera. Dan semua orang.
Pindahkan papan kamtib ke rumah Amin.
Kelihatannya si Ucuy lagi bermasalah sama si Bagja.
Cuma anak buah.
Itulah kenapa kamu kalah sama si Bagja ya.
Karena semuanya kamu sepelekan.